Baik, selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Ganjar. Pelan-pelan Pak ini Pak, kenapa nih Pak?
Kan jadi mantennya sudah, Pak. Jadi mantennya kan sudah. Kok jalannya kok pelan-pelan?
Saya persilakan mungkin dari teman-teman pers di sini ingin mengajukan pertanyaan.
Penyelesaian persoalan daerah.
Ini yang menjadi bagaimana perhatian Bapak terkait dengan daerah perbatasan?
Baik itu perbatasan Jawa Tengah dengan provinsi lain atau juga kabupaten kota.
Dengan kabupaten yang lainnya. Karena kita ketahui biasanya akses menuju kota.
Atau ke kabupaten lainnya biasanya aksesnya banyak yang rusak, Pak, atau juga.
Jembatannya juga banyak yang terputus.
Terima kasih. Kita hold dulu pertanyaannya, Bapak. Kita tampung pertanyaan lainnya.
Baik, kita hold dulu pertanyaannya, kemudian kita boleh tampung pertanyaan lainnya, silakan.
Saya ingin menanyakan, tadi saya sudah menanyakan ke pasangan calon nomor
Bagaimana elektabilitas mereka dan mereka cukup yakin dengan hasil debat pertama ini.
Saat ini sekarang saya ingin menanyakan kepada paslon nomor urut 1, bagaimana setelah
Debat ini Bapak-bapak menjaga elektabilitas atau menambah elektabilitas pasangan calon.

di debat kedua di debat ketiga dan
Hingga pemilihan nanti. Terima kasih.
Hah? Dua dulu deh, ntar lupa. Ya, nggak apa-apa lah. Boleh.
Saya dulu ya, perbatasan Mbak itu sejak 2013 saya jadi gubernur. Udah. Jadi pintu masuk.
Dari barat itu ada dari Banjar, ada dari Cirebon. Maka semua infrastruktur yang
Biasanya mereka mengatakan ini pintu paling depan kok jelek, Pak.

Maka kami bereskan lebih dulu. Dan itu sudah. Termasuk dari
Arah timur, kalau dari arah timur itu ada ini, kampungnya beliau ini, Sarang, maka silakan.
Ya, diperbaiki. Terus kemudian dari arah sana juga ada dari Tawangmangu, tempat kelahiran.
Saya. Nanti saya ajak sepedaan ke sana. Wah, jalannya, nah, gitu Mbak. Terus kemudian.
Dari Wonogiri, termasuk pintu masuk yang di Magelang. Maka pertanyaannya.
Inline dengan program kita bahwa.
Pembangunan infrastruktur yang
Dibutuhkan masyarakat dulu.
Paling banyak di daerah perbatasan.
Sudah kita penuhi sekarang.
Nah, sekarang tinggal kita dorong.
Bagaimana dalam konteks ekonomi.
Kita mengembangkan kerjasama.
Antar daerah, bahkan antar daerah.
Provinsinya. Contoh ya.
Di Brebes itu ada sampah yang menumpuk.
Kemudian dari Jawa Barat.
Itu dipepetkan pada kalinya.
Dan itu masuk Brebes. Kami marah.
Tidak. Saya telepon Pak Aher.
Kita temukan dua bupati.
Maka dua gubernur dan dua bupati.
Ketemu bareng-bareng menyelesaikan.
Karena apa? Kita Indonesia.
Kita ini bareng-bareng bagian.
Dari sana, maka itu yang kita selesaikan.
Yang kedua, saya akan berbagi.
Jenengan ini mana?
Menjaga elektabilitas ini lho.
Diukur, Mas, bukan hanya di depan.
Dan insya Allah.
Kami akan selalu yakin.
Dan insya Allah kami berdoa kepada Allah.
Subhanahu wa Ta'ala meminta.
Yang terbaik buat kita.
Kalau dari ilmiahnya, Mas.
Kita punya sudah 4 survei.
Sebentar lagi di launching. Lagi launching.
Maka itulah kepercayaan publik.
Dan debat pada kali ini saya senang.
Bahagia, kita bisa tunjukkan.
Debat yang mencerdaskan.
Bagaimana data ditampilkan.
Lepas setuju atau tidak.
Mudah-mudahan publik tercerdaskan dengan ini.
Dan mereka punya sikap untuk memilah.
Baik, terima kasih Bapak.
Silahkan kita ajukan pertanyaan lagi.
Dari teman-teman pers lainnya.
Ada pertanyaan lagi?
Oh, ada lagi, Mas? Satu lagi boleh.
Dolar. Tadi kan waktu di depan.
Terutama data kemiskinan.
Dari pasal yang perbuat.
Dari Bapak sendiri.
Seperti apa nanti penjelasannya, Pak?
Ya, gampang sekali.
Sebenarnya dari statement awal.
Kami memang sudah diprovokasi.
Alhamdulillah nggak terpancing.
Kartu tani gagal.
Tapi ketika bicara KTP elektronik.
Tadi disampaikan itu untuk data.
Loh, kartu tani itu data.
Nyabut kartu tani itu nyabut data.
Dan ini politik subsidi untuk menyampaikan.
Alhamdulillah tadi tidak bisa menjawab.

yang kedua kita sampaikan soal data kemiskinan kata kata yang tersebut yang bisa dijawab
Pemerintahan periode lalu, tolong per comparison-nya itu jelas. Peernya.
Siapa? Peernya ya kabupaten atau provinsi lain. Mohon maaf ya, kalau kita bicara provinsi lain.
Cek deh hari ini ya, dicek. Sayang tadi Pak Dirman tidak suka data makro. Sayang tadi, maka ini loh.
Pemerintah yang sukanya data, kami lagi menghitung. Kan kami tidak bisa bertanya dukun. Tidak, maka.
Saya sampaikan, tidak hafal boleh, tapi ngawur jangan. Maka saya kasihkan data-data. Itu ujian akademis.
Yang seluruh keputusan pengambilan kebijakan publik ini bisa diukur, measurable, secara akademis.
Boleh, diukur boleh, datanya ada, faktanya ada. Kan nggak bisa saya mau bicara, kami mau turunkan.
Kemiskinan sampai nol. Caranya gimana? Terserah saya.
Maka kami sampaikan strategi apa yang maka kami tampilkan data-data. Meskipun tadi awalnya.
Ditolak, alhamdulillah tadi menyampaikan data kemiskinan, beliau pakai ke angka kemiskinan itu.
Loh, akhirnya pakai data lagi. Nanti kalau saya bilang, loh, Anda mau pakai data, mau bagaimana? Saya
Ingin mengedukasi pada publik dan memberikan tontonan menarik bahwa seluruh argumentasi.
Perdebatan ini ada datanya, ada faktanya, ada perbandingannya. Saya mau sampaikan saja. Kalau tidak salah.
Penurunan tertinggi terakhir itu sepanjang Pulau Jawa itu, Jawa Tengah tertinggi. Baik, luar biasa.
Terima kasih Bapak atas kesempatan malam hari ini. Ada lagi? Cukup? Baik, terima kasih sekali lagi.
Untuk paslon 1. Terima kasih Bapak. Terima kasih juga untuk teman-teman pers.
Terima kasih kami ucapkan kepada teman-teman pers.
Yang sudah meluangkan waktunya malam hari ini.